Meski Asian Games telah usai, perluasan aturan ganjil genap di beberapa kawasan tidak dihentikan.
Sejumlah upaya telah dilakukan untuk mengurai kemacetan Jakarta, salah satunya melalui aturan ganjil genap yang berlangsung sejak 2 tahun terakhir.
Kawasan penerapan ganjil genap di Jakarta pun diperluas dalam rangka mendukung perhelatan Asian Games lalu.
Selanjutnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperpanjang perluasan aturan ganjil genap hingga selesainya Asian Para Games pada 13 Oktober mendatang.
Enak ada ganjil genap, sekarang lancar ke mana-mana.
Kalau saya selama naik ini tetap aja, cuma lebih banyak yang naik.
Kalau ganjil genap kemarin itu lumayan sih, tapi nggak tahu terakhir-terakhir ini kayaknya sama aja ya. Tapi pas sebelum Asian Games itu kerasa sih.
Kerasa lebih lancar sih jalanan. Ya.
Lebih penuh, lebih penuh banget.
Tapi pas kalau lagi saya lagi hari ini genap, saya selalu pakai transportasi umum ini.
Kalau tambahnya sih kayaknya sih perlu ditingkatkan ini aja apa keamanannya aja ya, sama kenyamanannya aja buat sebagai penumpangnya aja.
Untuk ke transportasi lain Pak, misalnya komuter.
Pengamat transportasi Lisman Manurung menilai peningkatan jumlah masyarakat yang beralih ke moda transportasi umum hanya akan berlangsung sementara.
Jika tidak ada peningkatan kualitas pelayanan.
Kenapa? Jumlah kendaraan. Ya.
Pemprov harus melakukan langkah memprioritaskan usaha untuk meningkatkan kenyamanan angkutan umum.
Kemudian memperketat pengaturan yang selama ini sudah dilakukan.
Bahkan kalau perlu membatasi pergerakan dari angkutan-angkutan lama yang sudah tidak.
Tidak memenuhi kualitas ya. Jadi termasuk di antaranya untuk menambah armada Transjakarta.
Penerapan kebijakan ganjil genap menunjukkan bahwa sejumlah solusi kemacetan Jakarta tak akan berarti tanpa dukungan dari masyarakat untuk beralih ke moda transportasi umum.
Sabila Destu, Jakarta.